Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang.
Saudara Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan meninjau Blok A Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Zulkifli Hasan menjawab pertanyaan terkait agenda tinjauan dan kenaikan harga bahan pokok.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan berkunjung ke Pasar Tanah Abang Blok A.
Untuk mengecek ketersediaan dan pergerakan harga kebutuhan sandang.
Dalam kunjungannya, Zulkifli Hasan menyampaikan bahwa kualitas pakaian di Pasar Tanah Abang
Bagus dan harganya juga terjangkau.
Menurutnya pertumbuhan ekonomi Indonesia masih di atas rata-rata.
Dan dapat bersaing dengan negara-negara lain.
Zulkifli Hasan juga menanggapi persoalan melambungnya harga beras dan sembako.
Menurutnya harga beras masih tinggi dikarenakan terlambatnya masa panen.
Kelangkaan beras sudah mulai berkurang.
Kelangkaan beras ini merembet pula pada kenaikan harga sembako.
Hari ini ke Tanah Abang lihat kebutuhan-kebutuhan Lebaran dari segi pakaian. Ya.
Kita lihat tadi walaupun ini masih pagi tapi sudah ramai.
Ini menandakan ekonomi kita geliat, geliat ekonomi kita.
Alhamdulillah ya, masih di atas rata-rata.
Oleh karena itu kalau pertumbuhannya 5% ke atas.
Nampak suasananya di pasar. Ya.
Jadi kita syukuri dibanding negara-negara lain. Gitu.
Kalau pasar-pasar tradisional sembako tersedia.
Saya juga di berbagai kesempatan menyampaikan.
Memang kalau beras lokal panennya belum panen raya.
Januari panen raya, ini panen rayanya mundur di bulan depan dan bulan Mei.
Jadi kalau cari beras lokal ya memang belum banyak.
Oleh karena itu harganya nggak naik lagi, tapi belum turun.
Nah, harga beras yang dijamin pemerintah dari Bulog yang kita impor kemarin ada.
Ya, yang premiumnya 14.000, yang SPHP subsidi.
Pasar Tanah Abang merupakan pusat grosir terbesar di Asia Tenggara.
Saat Ramadan, Pasar Tanah Abang menjadi pilihan warga berbelanja pakaian untuk Lebaran. Veronica Kartono,